Aku tidak akan pernah membiarkan siapa pun memiliki kujang kembar itu.
Apalagi kepada orang yang tamak dan licik sepertimu.
Di ujung hidupmu, kau masih saja sombong.
Untuk memberikan ilmu kepadaku.
Kau malah merebutku di dalam kau. Dan sekarang kau ingin aku dicemili oleh buaya-buaya itu. Aku tidak mau.
Aku
Aku

Aku sangat menyesal.
Sehingga Pajajaran menjadi seperti ini.
Dan jatuh ke tangan.
Maafkan atas kecemburuanku selama ini.
Yang tidak beralasan.
Kejadian yang lalu.
Sudah hamba kubur dalam-dalam.
Sudah menyadari kesalahan.
Itu yang penting.
Sekarang, Ger Prabu.
Pergilah ke pelosok Pajajaran, Ger.
Yang dipimpin oleh Argadana.
Pernah.